Dalam survei yang dilakukan lembaga independen CISDI bersama Kawal COVID-19 dan cekdiri.id,
Fasilitas dasar masyarakat yakni puskesmas sudah kewalahan menangani kasus COVID-19.
Kondisi ini bukanlah tanpa sebab.
Selain mengalami kekurangan alat pelindung diri bagi tenaga kesehatan,
Peran puskesmas masih dibatasi dalam melakukan 3T, testing, tracing, dan treatment.
Persoalan lain adalah sumber daya manusia untuk mendukung aspek 3T.
Sehingga semakin menyulitkan dalam menekan angka penyebaran infeksi di masyarakat.
Tetapi kelemahan kelemahan pasti ada, seperti tracing kita.
Sementara tracer kita butuh juga waktu kan untuk lokasi-lokasi daerah kan tidak semua dekat.
Kadang-kadang masyarakatnya memang agak sulit.
Epidemiolog dari Griffith University, Diki Budiman merespon hal serupa.
Dalam dialog pada program CNN Indonesia Newsroom 5 Februari 2021 lalu,
Dia menegaskan jika sejak awal.
Aspek 3T pemerintah belum berjalan optimal.
Nah, bahwa kita epidemiolog memberikan anjuran ini.
Perbaikan dari aspek testing ini ya sudah dari awal pandemi ini.
Bahkan beberapa dari kita sudah membuat beberapa strategi, usulan strategi lah di Maret ataupun April.
Nah, namun yang terjadi yang saya lihat adalah bahwa memang fokusnya itu memang.
Belumlah fokus pada kesehatan.
Pemerintah melalui Kementerian Kesehatan berjanji akan menutup celah kelemahan ini.
Agar perannya semakin optimal.
Apalagi saat penerapan PPKM Mikro, kapasitas puskesmas harus diperkuat.
Kita persenjatai juga di puskesmas dengan beberapa macam obat-obatan yang sudah lengkap.
juga tentunya kita melakukan suplai tenaga ke puskesmas

Adalah bantuan dan kolaborasi.

Janji pemerintah untuk memberikan perhatian lebih kepada puskesmas harus terus ditagih.
Agar kebijakan yang bertujuan memutus mata rantai COVID-19 tidak sekedar formalitas belaka.
Tim Liputan CNN Indonesia.